Sureto sudah menjadi pengayuh becak selama 35 tahun.
Setiap hari, pria berusia 65 tahun ini mengayuh becaknya di Pasar Kalibening, Banjarnegara, Jawa Tengah, tak jauh dari rumahnya.
Hasil mengayuh becak antara 40 hingga 60 ribu rupiah disisihkan untuk bisa kembali menunaikan ibadah haji.
Ibadah haji pertama ditunaikan pada 2019 lalu.
Saat itu ia menabung selama 28 tahun.
Tahun ini Sureto berangkat menggantikan kakak kandungnya yang meninggal dunia pada 2020 lalu. Nah, sekarang saya tidak tahu, Pak. Niki kula badhe mangkat malih, mboten ngertos. Kula namung wangsul saking Nggih, Mekah kula namung niku ngapalaken doa mawon. Pulang dari Mekah.
Sejumlah peralatan haji telah ia siapkan.
Rencananya Sureto yang masuk kloter 77 ini akan berangkat ke Tanah Suci pada tanggal 15 Juni melalui embarkasi Donohudan Solo.
Sureto berharap dirinya bisa menunaikan ibadah haji dengan lancar dan kembali ke tanah air dengan selamat, serta menjadi haji yang mabrur.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara, Jawa Tengah.